Puncak perayaan hari ulang tahun ke-72 TNI masih seminggu lagi, namun ratusan peralatan tempur dan kapal perang sudah diturunkan untuk latihan di Dermaga Indah Kiat, Cilegon, Banten.
Ya, tentu saja aksi ini pun juga menarik perhatian dari masyarakat sekitar.
Puluhan kapal perang TNI Angkatan Laut berlayar di sekitar Dermaga Indah Kiat Cilegon, Banten pada Selasa pagi.
Sesekali kapal-kapal ini bermanuver dan menembakkan meriam.
Selain kapal perang, puluhan kendaraan tempur melaju mengambil tempat menembak.
Meriam, tank, dan roket menyalak menembak sasaran di laut.
Meski puncak perayaan hari ulang tahun TNI masih lebih dari seminggu lagi, ribuan anggota pasukan dan ratusan peralatan tempur sudah disiapkan di sekitar Pelabuhan Indah Kiat.
Berbagai latihan pun sudah dilakukan.
Aksi mereka mengundang decak kagum masyarakat yang menyaksikan.
Tahu dari informasi dari temannya suami gitu, terus pengen lihat. Terus setelah Ibu lihat.
Apa yang Ibu dapat Ibu seperti apa? Wah, apa ya? Bagus sih. Semangat buat masyarakat sih, karena orang-orang di sini antusias banget menyambut ada acaranya ini.
Kayak tahun kemarin bahkan sampai dari Pandeglang pun ada yang datang ke sini.
Dari pagi mereka rela panas-panasan, berjemur demi ya kegiatan ini.
Jadi apa ya, baguslah adanya kayak gini di sini.
Selain itu, TNI menggelar operasi bakti pengobatan gratis.
Pada sore hari, kapal perang yang merapat.
Pun menjadi sasaran warga untuk berfoto selfie.
Iwan Hermawan, Cilegon.